Memang sengaja Mas dipersiapkan buat sapi-sapinya karena buat yang punya sapi Pak Haji Samsudin sendiri.
Mantep banget nih. Padahal lu.
Sore ini kita akan membahasnya dengan salah satu pelapor sekaligus Guru Besar Hukum Tata Negara Profesor Denny Indrayana dan mantan Hakim MK I Dewa Gede Palguna.
Dokter jantung bisa dengan teknik misalnya pemasangan stent.
Itu gue nggak ada persiapan, kayak gue nggak mikir kok. Coach Matt emang gokil, Coach Matt.
Saat itu memang saya tuh orangnya takut juga ya.
Tinggal bareng keluarga cewek gue biar makin deket gitu loh.
Kebetulan PhD saya juga memfokus.
Tahun sebelumnya untuk dijabarkan dalam concrete actions.
Karena untuk dipakai biasanya untuk update status sosmed di momen Lebaran.
Menggunakan aplikasi curhat berbayar pada gawai cukup mudah.
Pameran seni rupa, dia sebuah ruang sosial sebenarnya.
Baik itu misalnya di tempat-tempat rest area, tempat tempat publik maupun tempat pariwisata.
Dan tekanan darah diastolik lebih dari 90 mm Hg.